Jaringan Jamaah Ansharut Daulah Aman Abdurrahman mengatakan ia tidak bertanggung jawab atas serangan teror di Surabaya dan Sidoarjo, Jawa Timur yang dilakukan oleh tiga keluarga.
Dalam sidang pledoi di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Jumat pagi, Aman Abdurrahman juga menyinggung aksi teror di tiga gereja dan bom di Mapolrestabes Surabaya.
Aman mengutuk perbuatan pelaku yang berani melibatkan anak-anak dalam aksi teror ini.
Disampaikan oleh media kejadian yang Surabaya. Kejadian dua ibu yang menuntun anaknya terus meledakkan diri di parkiran gereja adalah tindakan yang tidak mungkin muncul dari orang yang memahami ajaran Islam dan tuntunan jihad. Bahkan tidak mungkin muncul dari orang.
Bahkan tidak mungkin muncul dari orang yang sehat akalnya.
Begitu juga kejadian seorang ayah yang membonceng anak kecilnya dan meledakkan di depan kantor polisi.
Si anak terpental dan alhamdulillah masih hidup. Tindakan itu merupakan tindakan keji dengan dalih jihad dan istisyhad.